Sih? Enggak, saya nggak percaya nih, kamu pasti ada maunya. Kenapa tumben? Aku nggak mau apa.
Orang yang menyerang Bapak sekarang ini tujuannya sama, Pak.
Untuk menghancurkan Bapak dengan menghancurkan Maharatu.
Ataupun keluarga saya kan? Betul, Pak. Dan dari sekian banyak saya mencari tahu, ada satu.
Nama yang beberapa kali datang untuk mengunjungi Agus Rimba di penjara, Pak.
Sesuai data yang dikasih.
Permisi, Pak, ada.
Pak Handoko datang ingin menemui Bapak.
Ini Pak Handoko.
Pasti mau mempercepat jadwal launching produk.
Ratu. Dia nggak tahu.
Aja masalah apa aja yang terjadi di sini.
Padahal kita juga sedang berusaha untuk melakukan yang terbaik.
Sepertinya Pak Al tidak nyaman dengan kehadiran Pak Handoko. Waktunya kurang tepat.
Jadi gimana, Pak?
Pak, maaf, apa saya Suruh masuk aja. Suruh ke ruangan saya, ya. Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi.

ya makasih bel
Kalau aku jadi brand ambassador untuk Maharatu.
Sementara aku dan Mas Al juga lagi berusaha memiliki.
Aku gak kelelahan.
Kalau jalan dua-duanya.
Apa nggak akan mempengaruhi yang lain?
Mama juga lagi sakit sekarang.
Bagaimana aku bisa memilih?
Jadi brand ambassador dan tambah sibuk.
Mama pasti lagi perlu bantuan.
Apalagi jika situasinya makin parah.
Kalau tanya mama.
Pasti mama menyuruh aku tetap.
Jadi brand ambasador.
Apa aku tanya pendapat Mas Al?
Tapi untuk itu.
Aku harus memberitahu Mas Al dulu nih.
Apa penyakitnya mama kan?
Dia seperti menyembunyikan sesuatu deh.
Kok gak keluar-keluar?
Ini deh, Oma cek Mama ya.
Baru mau cek ini mamanya. Muncul.
Sekarang kita main-main ya.
Kamu kok gak cuti sih?
Riza aja udah cuti.
Ntar aja lah.
Masih mau sama gemoy. Kok.
Gampang sih. Padahal bentar lagi mau lamaran loh.
Soal sibuk kerja, padahal di kepalanya pengen banget.
Cepet pulang pengen ketemu sama calon suaminya.
Kamu gak mau ikut cuti?
Dalam rangka apa?
Kamu dilamar sama Uya?
Enggak, Mbak, mending udah sama Askara aja lah.
Gila beneran sama Uya.
Lu duluan dah, lu.
Iya.
Aku belum bilang ke Rena.
Maksud aku ngasih kaktus itu.
Inginnya aku sih Rena bisa merawatnya.
Menjaga kaktus itu.
Karena itu adalah lambang kasih sayang aku buat dia.
Sedikit demi sedikit.
Rena akan merawat dan membuka hatinya.
Karena bagaimanapun juga.
Rena adalah cinta aku.
Aku pijitin kepalanya ya.
Enggak, sering kan?
Sini. Sini kamu di depan.
Kamu kenapa sih?
Ih, lagi.
Kamu pasti ada maunya, kenapa?
Tumben. Aku gak mau apa-apa.
Nggak usah bohong.
Tapi kamu janji kamu gak boleh kecewa.
Halangan, Mas.
Ya mungkin memang belum rezekinya.
Gak usah terlalu difokusin lah.
Allah tahu saat terbaik untuk memberikan anugerahnya.
Mungkin memang saat ini belum yang terbaik kan.
Ya, tugas kita kan cuman.
Ya tinggal usahanya yang digas terus.
Ya udah, nggak usah sedih gitu lah, orang saya nggak apa-apa kok.
Tapi aku tahu, Mas.
Kamu sebenarnya sedih kan?
Hanya saja kamu gak mau aku merasa down.
Din, Pak Bos.
Makan malam udah siap ya, semuanya udah nunggu di ruang makan.
Oke, sebentar ya.
Yuk makan yuk.

kita ada yang nunggu
Kenapa bisa jadi berantakan banget? Iya.
Aku lagi coba menu baru.
Ada menu spesial dari chef yang kamu follow itu.
Yang kamu suka.
Aku lagi ngeliatin dia ada menu baru.
Ya aku coba masakin itu buat kamu.
Terus kamu nyoba beberapa kali kan?
Dan kamu bilang enak, ya udah.
Ada menu spesial aku bikin aja.
Toge bukan sembarang toge.
Besok aku nggak masak lagi.